Diprogramkan oleh pemerintah itu gratis ya.
Jadi hanya beda tadi dalam masalah pembiayaan ya.
Kalau kita menunggu yang program pemerintah berarti kita harus menunggu giliran.
Ya, sampai mungkin sampai rencananya kan program pemerintah ini vaksinasi setahun ya.
Cuma kalau yang vaksin gotong royong ini tetap juga gratis diberikan, hanya ditanggung oleh pengusaha gitu.
Dan dalam rangka membantu tadi, membantu herd immunity, tentu kita ingin ada percepatan sehingga dibuka kesempatan untuk itu.
Nah, sesuai dengan Permenkes 10 tahun 2021, perbedaannya jelas untuk vaksin gotong royong ini tidak boleh sama.
Vaksinnya yang digunakan dengan vaksin program pemerintah.
Jadi saat ini di vaksin program pemerintah menggunakan vaksin Sinovac dan AstraZeneca ya.
Sehingga untuk vaksin gotong royong kita menggunakan di luar itu.
Untuk saat ini kita sudah bisa menyediakan vaksin dari Sinovac.